Pemilu 2024 masih jauh, namun sejumlah menteri Kabinet Indonesia Maju mulai pasang kuda-kuda.
Kini berbagai sorotan tajam mengarah pada menteri yang mulai tancap gas memoles citra.
Jelang pemilu 2024, Istana sampai mengeluarkan sentilan agar para menteri fokus bekerja.
Dan tidak memakai fasilitas kementerian untuk kepentingan pribadi pemilu 2024.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga.
Dan politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu. Selamat sore Bang Masinton.
Ya, selamat sore Kak Nana, selamat sore Mas Arya.
Oke, saya mau ke Bang Arya terlebih dahulu.
Bang Arya, ini Presiden Jokowi Senin kemarin meminta para menterinya untuk fokus kerja dalam sidang kabinet ya.
Kemudian Wapres juga mengatakan hal yang sama, fokus bekerja saja, jangan kampanye.
Meski tahapan pemilu 2024 akan dimulai Juni mendatang.
KSP sampai bilang menteri jangan pakai fasilitas.
Kementerian untuk kepentingan pribadi.
Pertanyaannya, apakah Menteri BUMN Erick Thohir merasa peringatan itu salah satunya ditujukan kepada Pak Erick, Bang Arya?
Karena Pak Erick nggak ada kampanye.
Jadi nggak ada kampanye.
Beliau kerja saja.
Seperti yang diminta oleh Pak Presiden.
Jadi semua program-program BUMN harus dikerjakan.
Sampai level bawah.
Apakah jalan atau tidak jalan.
Jadi kalau dikatakan seperti kalau sampai menteri dilarang turun ke bawah, itu juga.
Pak Jokowi itu semua tahu.
Pak Jokowi adalah orang yang memang benar benar selalu setiap kebijakan beliau.
Pasti beliau itu ngecek sampai level bawah.
Dan itu sudah menjadi SOP semua menteri untuk melakukan hal yang sama.
Seperti yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Jadi yang dikerjakan oleh Pak Erick Thohir, dia kan kerja sampai level bawah.
Untuk mengerjakan semua pekerjaan.
Kalau tadi misalnya ada yang terbengkalai gitu ya, boleh.
Ini kan kita tahu semua dikerjakan.
Bahkan kalau supaya tahu juga ya.
Untuk level terbawah rakyat itu ya.
Di mana sampai ibu-ibu itu Pak Erick itu membuka lapangan pekerjaan.
Dalam tempo 2,5 tahun itu mencapai.
Juta lapangan pekerjaan lewat Mekar gitu.
Oke, melalui program PNM Mekar.
Sebelumnya itu hanya 5 juta 5 tahun.
Pak Erick melakukan pembenahan sampai 8,7 juta.
Itu fakta data yang nggak bisa dipungkiri.
Oke, Bang Arya, artinya.
Nah, tapi kan harus dicek. Kalau nggak dicek, nggak mungkin. Kalau nggak dicek.
Nggak mungkin bisa dalam tempo 2,5 tahun.
Bisa membuka lapangan pekerjaan kepada ibu-ibu.
Yang sangat kecil dan sangat detail.
Oke, Bang Arya, artinya.
Kementerian BUMN terutama Pak Erick Thohir.
Tidak merasa disentil begitu ya.
Tidak merasa di.
enggak enggak merasa karena kita enggak ada kampanye
Karena tidak ada kampanye, tidak ada pemolesan citra ya Bang Arya ya.
Nggak ada. Ngapain?
Oke, Bang Masinton.
Jadi kalau ada yang merasa gimana gitu ya mungkin.
Pak Erick ini kok banyak diliput orang ya.
Karena kerja, kalau nggak kerja ngapain diliput orang? Oke.
Kerja aja begitu ya, makanya diliput orang.
Bang Masinton, Anda percaya tidak dengan pernyataannya Bang Arya?
Bahwa tidak ada, tidak merasa disentil oleh Presiden Jokowi.
Tidak merasa memoles citra, tidak merasa pencitraan.
Memang kenyataannya seperti itu, padahal Presiden Wapres.
Kemudian KSP sampai mengeluarkan pernyataan.
Apakah ini sebagai bentuk kegerahan dari istana?
Bahwa para menteri sudah mulai memoles citra.
Meskipun tadi Bang Arya sebagai salah satu menteri.
Bosnya tidak merasa disentil oleh istana.
Ya kalau nggak nyadar ya kebangetan aja.
Nggak tahu malu aja kalau nggak nyadar.
Ya itu kan jelas.
Satu-satu Bang Arya.
Ya, di mana-mana, ya, di mana-mana sampai ke ATM.
Itu masang foto menteri. Itu BUMN loh, BUMN itu.
Badan usaha milik negara. N-nya itu negara loh.
Bukan badan usaha Menteri Narsis.
Dijelaskan dulu kenapa kita kritik.
Karena menggunakan fasilitas negara.
Kalau dia kader partai politik, ya.
Bisa memaklumin itu bulan aspirasi dari para kader anggota.
Ini ngurus partai politik bukan.
Ngaku ada latar belakang profesional.
Justru yang profesional malah yang berpolitik.
Janganlah gunakan fasilitas negara. BUMN itu sampai sekarang.
Badan usaha milik negara, bukan badan usaha Menteri Narsis.
Badan usaha milik negara, bukan badan usaha Menteri Narsis.
Kenapa itu disebutkan oleh Bang Masinton?
Karena fotonya Pak Erick Thohir terpampang di hampir semua ATM.
Ini silakan jawaban Anda kalau memang itu bukan untuk memoles citranya Menteri BUMN.
Udah lama itu ya, bukan baru.
Dan itu biasa menteri-menteri.
Ada fotonya di tempat kerja dia wajar.
Hampir semua menteri juga melakukan hal yang sama untuk di bidang kerja dia.
Nggak ada masalah.
Dan itu juga dulu juga begitu, menteri yang lama juga melakukan hal yang sama, nggak ada masalah.
Kenapa sekarang jadi masalah?
Pasti ini gerah aja.
Saya yakin ini gerah aja sebenarnya.
Padahal sebenarnya dulu itu banyak menteri.
Nana, ini nggak ada persoalan Banyak menteri melakukan hal yang sama buat foto-foto dia.
Di program-program kerja dia.
Dan yang kita sosialisasikan di dalam ATM ATM itu adalah yang memang menjadi value-nya kami, value-nya kita, akhlak gitu.
Dan beliau menyampaikannya itu.
Dan biasa saja, dulu biasa juga, nggak ada masalah.
Sekarang kenapa gerah gitu loh.
Kenapa? Ini hal yang sama dilakukan semua menteri.
Nggak ada nggak menteri kayak gitu.
Saya bilang nggak ada.
Setiap program kerja mereka pasti ada foto menteri.
Saya bilang nggak ada.
Menteri mana bikin kegiatan program nggak ada.
Dia bersama program dia ada.
Ini hanya gerah aja.
Biasa aja sebenarnya.
Iya, ini kalau tadi misalnya Pak Erick Thohir itu gagal bekerja gitu ya.
Itu boleh lah.
Ini enggak loh.
Makin baik, makin bagus.
Saya rasa Bang Masinton kan di Komisi 11 ya. Dia
Itu Jiwasraya yang bertahun-tahun nggak beres sejak tahun 2000 berapa itu?
Beres sekarang Bang Masinton.
Abang kan tahu itu.
Asabri juga dibereskan.
Mana yang nggak

bang masineng juga akui kan
Oke, silakan Bang Masinton.
Ini kerjanya bagus.
Banyak BUMN yang diperbaiki seperti Jiwasraya.
Dan juga beberapa BUMN lainnya.
Garuda begitu ya.
Tapi di sisi lain menurut Bang Arya ini sebetulnya biasa saja.
karena menteri yang sebelumnya juga sudah pernah melakukan
Dan menteri-menteri yang sekarang ketika turun ke bawah.
Selama menjalankan programnya juga ada foto menterinya.
Artinya tidak ada yang salah di sini.
Siapa yang gerah sebetulnya, Bang Masinton?
Kalau menurut Anda?
Pertama itu nggak ada yang gerah.
Kalau dalam aspek politik.
Mau dia berkontestasi apa pun kita no problem.
Ya, silahkan bersaing dalam konteks demokrasi itu.
Mempersiapkan ruang itu.
Yang kita permasalahkan adalah penggunaan fasilitas.
Kalau fotonya dipasang di kantor kementerian.
Monggo akan persoalkan.
Banyak menteri melakukan itu.
Tetapi di fasilitas publik.
Datang aja KTM.
Saya tanya itu.
Saya tanya direksi-direksi.
Mereka nggak punya kuasa.
Nggak punya daya.
Loh kok itu kan memperlambat transaksi masyarakat.
Datang aja KTM.
Kita melihat penampakan wajah narsis.
Datang tuh ke bandara.
Tampang menterinya.
Ketimbang tampang presiden.
Kemudian mobilisasi di seluruh BUMN.
BUMN itu sekarang udah seperti partai politik.
Bukan lagi sebagai badan usaha milik negara itu.
Sudah sebagai seperti partai politik.
Digunakan oleh menterinya.
Pencitraan diri.
Dalam kekuatan politik.
Kalau karena kinerja apa segala macam.
Udahlah, nanti kita bahas lagi.
Persoalan kinerja berhasil atau tidak.
Berapa PMN yang dikucurkan oleh negara?
Kepada BUMN BUMN yang.
Tidak mendatangkan profit buat negara.
Itu nanti kita ulas dalam sesi berikutnya.
Ini dari persoalan penggunaan fasilitas negara.
Gitu loh.
Bang Arya, ini tuduhannya Bang Masinton.
Kritikannya Bang Masinton adalah soal penggunaan fasilitas negara.
Demi kepentingan pribadi.
Apakah kemudian itu memang yang terjadi?
Bahwa sekarang ini ada mobilisasi BUMN.
Dan BUMN menjadi partai politik.
Mengatakan ada di.
Mengatakan bahwa dia kami nggak punya kuasa.
Sebutkan mana BUMN-nya.
Kalau ada yang ngomong gitu.
Menyebutkan itu di depan Anda.
Direksi BUMN itu.
Mitra kerja dari Komisi.
Saya punya kewenangan bertanya itu.
Ini kan terbuka di publik.
Apa yang saya sebut?
Pak Arya silahkan.
Ya, yang kedua.
Apa yang saya sampaikan.
Kalangan oleh ke BUMN BUMN.
Nggak ada pegawai.
Beliau ke BUMN.
Masa itu kerja beliau loh.
Masa beliau nggak boleh?
Itu wilayah kerja dia.
Datang ke BUMN.
Nggak boleh.
Jadi nggak boleh gitu Menteri BUMN.
Kerja sampai ke level bawah.
Ini ketika ada menteri.
Seperti Pak Jokowi.
Sampai ke bawah.
Ini aneh banget.
Ini maunya menteri kita di Jakarta aja gitu.
Nongkrong di ruangannya.
Nggak lihat cek-cek semua.
Ini kan kerja semua kita, Bang.
Nggak ada yang kerja.
BUMN-nya kerja semua.
Abang kan tahu juga.
Lihat tuh minyak goreng.
Sekarang siapa yang tugaskan lagi?
Terus nanti kalau nggak dicek.
Minyak gorengnya benar kok.
Baru ketika Pak Erick turun.
Ngecek benar nggak minyak goreng.
Tersalurkan dengan baik.
Dikatakan lagi penggalangan.
Nah.
Ini kerja loh. Ini semua kerja.
Sama seperti Bang Masinton.
Di Komisi 11.
Dia tiba-tiba turun ke daerah-daerah.
Yang memang daerah yang memang.
Bagian dari bidang dia.
Ya, tiba-tiba.
tiba tiba dikatakan dia berpolitik
bagian dari kerja dia
Ya kita hargai aja.
Memang Pak Erick bekerja.
Dan memperbaiki banyak BUMN begitu ya.
Turun langsung ke bawah.
Seperti Presiden Jokowi.
Tapi pertanyaannya adalah.
Ketika pemasangan foto.
Di banyak tempat.
Dan juga turun ke bawah.
Apakah itu diakui oleh Anda?
Itu memberikan efek elektoral.
Kepada Pak Erick.
Pasti ada.
Efek elektoralnya dong.
pak erick sampai hari ini
Tidak ada mencalonkan diri.
Jadi presiden atau apa pun.
Nggak ada loh.
Kita nggak ada ngomong itu.
Kalau soal dia ternyata bagus.
Tapi saya sih kita nggak peduli itu.
Kami nggak pernah peduli.
Dengan elektabilitas Pak Erick Thohir.
Nggak pernah peduli kita.
Kita pedulikan kerja.
ini gerah aja
Gerah.
Kok Pak Erick ini.
Disambut positif ya.
Di masyarakat karena kerjanya.
Ya kita nggak tahu lah.
Urusan kita itu.
Itu bukan urusan kami.
Itu urusan teman-teman partai politik.
Kami nggak ada urusan sama itu.
Yang penting kami kerja aja.
Karena banyak BUMN yang harus kami tangani.
Selama kita corona ini.

IMF aja mengakui.
sampai imf aja masih ada

UN aja mengakui namanya BUMN berperan besar terhadap penanganan corona.
Coba siapa yang turun?
CSR mana yang turun selama corona?
Mana yang turun?
Siapa yang turun?
siapa yang turun
bang mas huston tau
Bang Mas Hanta tahu. Jadi ya semua ngakuin.
Saya beri waktu ke Bang Masinton.
Aja. Kami.
Kalau politik itu urusan Bang Masinton.
Nggak usah kami.
Anda percaya bahwa Pak Erick ataupun Menteri BUMN hanya kerja saja?
Tidak ada pengaruh elektoral dan tidak memikirkan elektoral.
Dan bagaimana dengan menteri-menteri yang lain?
Karena kita tidak fair kalau hanya bahas Pak Erick saja.
Tapi Anda harus jawab usai jeda.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tadi disuruh pakai handphone.
Anda masih bersama kami di CNN.
Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu dan juga staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga.
Apakah kemudian Bang Masinton sudah bergabung lagi?
Oke, tadi sebelumnya pertanyaan saya sebetulnya ke Bang Masinton ya.
Kita ingin tanya apakah kemudian beliau percaya atau tidak soal tidak adanya pengaruh elektoral kepada Pak Erick Thohir.
Sudah bergabung ya Bang Masinton ya?
Oke, Bang Masinton, saya lanjutkan.
Tadi sebelum break saya sudah tanya, apakah Anda percaya bahwa tidak ada pengaruh elektoral kalau menurut Bang Arya?
Karena Pak Erick dan juga Kementerian BUMN hanya kerja saja.
Anda percaya tidak bahwa apa yang dilakukan selama ini tidak ada pengaruh elektoralnya?
Kalau ngomong sama anak kecil bisa lah, masuk akal itu.
Penjelasan itu kalau ngomong sama anak kecil tuh penjelas.
Ya masih masuk akal gitu.
Tapi kalau sama kita ya sorry to say lah.
Udahlah, nggak usah dikamuflase lagi.
Itu urusan elektoral.
Nggak usah lah, nggak usah apa tuh menghalus-haluskan bahasa seakan-akan ini.
Ya kan, seakan-akan wah ini nggak ada faktor elektoral.
Kami kerja saja, apa segala macam.
Yang gitu-gitu itu udahlah.
Ya, dikibul-kibuli begitu.
Itu urusan elektoral, apa urusannya masang foto di ATM?
Masyarakat katanya harus cepat transaksi.
Ketika masyarakat masuk KTM ya.
Menunggu dulu tuh beberapa menit.
Baru dia bisa masukkan ATM-nya.
Udahlah, kenarsisan itu dihindari.
Nggak usah menggunakan fasilitas BUMN untuk menarsiskan diri.
Yang kita protes kan itu.
Hindari dong itu.
Iya kan masih muda kok kasih ini.
Kasih contoh yang apa?
Diformulasi yang bagus lah.
Kenapa kemudian ini meskipun sudah lama terjadi tapi menjadi pertanyaan banyak orang.
Kalau memang ini adalah program BUMN.
Kenapa tidak memasang fotonya Presiden Jokowi?
Kenapa harus memasang fotonya Menteri BUMN?
Itu sebenarnya pertanyaan sejak lama yang timbul di masyarakat, di media sosial begitu.
Yang pertama tadi saya jawab.
Ada satu itu.
Bahwa tidak ada namanya kelambatan di ATM ketika masyarakat nunggu dulu videonya itu baru masukin bisa, ini nggak ada.
Ketika dimasukkan itu langsung hilang.
Kalau dikatakan menghambat itu nggak benar.
Berarti Bang Masinton udah kelamaan dia pakai mobile aja ini.
bang serius sekali
Datang aja KTM, kita bareng-bareng KTM nih. Jangan gitu. Gitu loh. Kelamaan gak anukan itu. Datang aja KTM bareng-bareng.
Bareng-bareng aja nih.
Arya. Selamat.
Ambil cash ini.
Yang kedua ya.
Sebentar Bang Masinton.
Yang kedua, justru saya jadi, makanya saya bilang tadi, ini Bang Masintonnya Gusa.
Karena dia berhubungan sama.
Dia lihat tuh elektoral elektoral.
Terus.
Makanya dia tuh gusar.
Beliau ini gusar.
Karena orang politikus dia gusar.
Ini elektoral nih katanya.
Yang sekarang aduh gini lah ya. Tadi.
Saya jawab lagi ya mengenai Jokowi.
Ini kan dia budaya akhlak.
Budaya akhlak yang dibuat di BUMN.
Yang dijadikan nilai value-nya di BUMN.
Itu yang kami sosialisasikan di masyarakat.
Bahwa orang bisa.
Manfaatkan nilai itu untuk menggedor layanan.
Nah, yang ketiga ya.
Jadi ini adalah nilainya.
Makanya yang keluar itu adalah Pak Erick Thohir.
Kita nggak ujuk-ujuk juga Pak Jokowi.
Semua kita lihat konteksnya.
Yang ketiga ya.
Jadi saya bisa katakan bahwa ini kan kekhawatiran Bang Masinton aja sebenarnya.
Kalau kita sih enggak lah.
Kalau tadi saya katakan bahwa itu udah lama.
Udah lama banget.
Udah lama banget.
Jadi dan kita tahu yang ke ATM juga sangat sedikit lah orangnya.
Nggak banyak-banyak banget gitu ya.
Jadi bagi kita itu bukanlah sesuatu yang bahwa ini untuk nilai popularitas, elektabilitas.
Nggak ada gunanya itu semua.
Sering tampil apa pun gak ada gunanya kalau tidak ada kinerja.
Kita tahu itu.
tahan dulu bang arya
Saya rasa tadi lebih kepada Bang Masinton yang khawatir ini dia.
Dia agak-agak busa.
Sebenarnya. Oke, tahan dulu. Itu aja.
Kalau kita sih nggak ada.
Tahan dulu Bapak-bapak karena kita sudah mau azan maghrib.
Nanti Bang Masinton akan saya berikan kesempatan untuk menanggapi begitu ya.
Tapi kita akan azan maghrib terlebih dahulu.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Masinton Pasaribu, politisi PDI Perjuangan, dan juga Arya Sinulingga, staf sus Menteri BUMN.
Saya mau ke Bang Masinton lagi.
Bang Masinton, kita harus fair ya.
Kita tidak bisa melihat hanya Pak Erick saja karena kemarin pada saat Presiden Jokowi.
Kemudian Wapres dan juga KSP mengeluarkan teguran itu tidak spesifik diberikan kepada satu menteri.
Atau mungkin kepada Pak Erick saja.
Tapi ada beberapa menteri lain yang kita tahu yang akan berkontestasi pada.
mereka juga ingin maju pada pemilu dua ribu dua puluh empat atau ingin maju dalam pilpres dua ribu dua puluh empat
Apakah kemudian PDIP melihat ada menteri lain yang melakukan manuver yang sama?
Seperti Menhan Prabowo Subianto, kemudian Menko Perekraf Erlangga, Menparekraf Sandiaga Uno.
Ini kan mereka mirip-mirip juga, Bang Masinton.
Pertama saya jawab dulu tuh tudingan Bung Arya tadi.
Dikira kita risau dengan persoalan elektabilitas.
Nggak ada risau kita.

Karena PDI Perjuangan belum memutuskan siapa calon presiden dan calon wakil presiden.
Jadi kita apa yang mau kita risaukan?
Tetapi ketika dalam konteks penyelenggaraan negara harus fair dong.
Masa nggak bisa dikritik? Penggunaan fasilitas negara.
Nah, kalau umpama Pak Prabowo, emang beliau dipasang tuh fotonya di tank-tank.
Di senjata-senjata tentara ada dipasang foto ya beliau.
Nggak ada kan?
Nah, gitu loh.
Kalau kemudian fotonya dipasang kadernya, ya sah-sah saja beliau ketua umum partai.
Pak Erlangga juga begitu.
Tetapi ini kan profesional.
Kenapa sampai KTM aja foto seorang menteri BUMN itu harus dipajang di sana memperlambat transaksi?
Mempercepat apa memperlambat?
Nah, ini yang maksud kita adalah ya.
Dihentikanlah cara-cara seperti ini.
Yang ada itu visi misi presiden.
Bukan visi misi menteri.
Nah, itulah yang harus kita ingatkan.
Jadi kalau kemudian bicara.
Tadi saya menanggapi persoalan, oh ini nggak ada urusan elektoral.
Itu bicara sama anak kecil gitu loh.
Bukan karena saya risau persoalan elektoral.
Karena PDI Perjuangan belum memiliki calon.
Apa yang harus dirisaukan?
Bisa saja juga Pak Erick.
Umpama kalau dia daftar ke PDI Perjuangan.
Bisa juga ikut kita seleksi dan pertimbangkan.
Kira-kira seperti itu.
Tetapi dalam konteks penggunaan fasilitas negara.
Ya, di luar konteks tugas-tugas kementerian tadi.
Kita harus ingatkan dong.
Ya gila aja kalau semua.
Kemudian semua menteri menggunakan cara seperti itu.
Ya, jadi apa nih?
Siapa yang ngurusin rakyat?
Masing-masing menarsiskan diri.
BUMN itu bukan partai politik.
BUMN itu badan usaha milik negara.
Bukan badan usaha Menteri Narsis.
Itu kan jelas.
Jangan menarsiskan diri menggunakan fasilitas negara lah.
Bahwa yang disorot sekali lagi adalah penggunaan fasilitasnya.
Bahwa harusnya ada Kementerian BUMN ini terbuka terhadap kritikan itu.
Ini bukan persoalan elektoral, Bang Arya.
Apakah Anda mendengar suara saya?
Oke, tampaknya kami mengalami kendala komunikasi.
Dengan staf sus Menteri BUMN Arya Sinulingga.
Apakah masih bergabung atau tidak?
Oke, saya kembali ke Bang Masinton ya.
Bang Masinton, dengan adanya teguran dari Presiden Jokowi,
Kemudian dari wapres.
Kemudian dari KSP.
Ini apakah kemudian semestinya para menteri mengurangi begitu kegiatan-kegiatan yang berpotensi
Memoles citra, memberikan dampak elektoral.
Atau mungkin kalau memang berniat maju dalam kontestasi.
Sebaiknya menteri-menteri tersebut mundur saja.
Iya, ini kan cenderung menteri-menteri membela diri ya.
Oh, itu tidak spesifik ditujukan ke kami.
Memang benar presiden tidak spesifik menunjukkan ke person siapa.
Tapi mbok nyadar diri aja lah.
Nyadar diri dong.
Kalau kita nggak merasa dengan itu,
Dan kita melakukan itu.
Kita nggak sadar diri, ya.
Nah, itu yang celaka menurut aku.
Jadi menurut saya adalah.
Ya, menteri-menteri itu yang dijalankan itu visi misi presiden.
Kalau ada teguran presiden.
Ya itu jadikan kritik dan otokritik.
Bukan kemudian membela diri.
Ini kan membela diri.
Seakan-akan tetap mempertahankan yang dilakukan itu benar.
Nah, terang-terang itu sudah dikritik kok.
Kok harus dilakukan pembelaan bahwa itu benar?
Ini kan anti kritik namanya.
Ya mbok, ya dikurangin aja intensitas kenarsisan tadi.
Jadi Anda menyarankan kepada para menteri.
Jadi Anda menyarankan
Ke bandara ada.
Banyakan foto menteri BUMN-nya ketimbang foto presiden.
Kan itu fakta.
Jadi Anda menyarankan kepada para menteri setelah ada kritikan dari Presiden, Wapres dan juga KSP.
Sebaiknya para menteri menahan diri begitu ya.
Pemolesan diri.
Mengurangi pencitraan dirinya.
Dikurangilah bedak itu.
Bedak pencitraan pakai fasilitas negara.
Pakai bedak biasa aja produksi dalam negeri.
Saya akan tanya kepada Bang Arya.
Bang Arya, setelah ada teguran dari Presiden, Wapres, dan juga KSP.
Dan kritikan dari banyak pihak.
Apakah kemudian Pak Erick akan mengurangi kegiatan-kegiatan yang bersifat berpotensi memberikan efek elektoral?
Atau akan berjalan biasa saja?
Seperti yang saya katakan tadi.
Kami tidak dalam kerangka kampanye.
Sehingga kami tidak merasa ditegur.
Bukan kita nggak patuh pada presiden.
Kita patuh betul sama presiden.
Tapi memang karena Pak Erick bukan untuk masalah untuk kampanye.
Maka kami akan terus kerja.
Karena kami mengusung visinya Pak Jokowi.
Kami harus cek sampai level terbawah.
Semua kerjaan selesai di BUMN ini.
Kalau enggak, nggak mungkin selesai, Mbak.
Dan nggak akan menurunkan intensitas kita untuk turun ke bawah.
Apalagi sekarang tanggung jawab untuk minyak goreng kembali lagi diberikan kepada BUMN.
Maka kami akan pasti Pak Erick ngecek sampai level terbawah itu minyak goreng.
Supaya selesai itu.
Kalau belusukan mengecek ke bawah itu menjadi tanggung jawab menteri begitu ya.
Untuk tahu apa yang terjadi di bawah.
Tapi pemasangan foto.
Kemudian datang ke acara-acara yang tidak ada kaitannya dengan kementerian.
Apakah itu akan dikurangi atau tetap berjalan biasa saja, Bang Arya?
Loh, baru kita nggak boleh ketemu sama masyarakat gitu.
Apakah BUMN dihentikan tidak boleh bekerja sama untuk masyarakat?
Wah, ini menjauhkan pemerintah dari rakyat.
Itu salah benar.
Pemerintah harus dekat dengan rakyat.
Dan bersama-sama dengan rakyat.
Udah pasti itu, nggak mungkin nggak.
Kalau jauh dari rakyat, itu bukan pemerintah.
Malah itu bisa menjauh.
Malah bisa jadi sesuatu yang salah nantinya.
Jadi akan dikerjakan.
Karena kita nggak merasa.
Bang Masinton doang ini yang gusar-gusar.
Kita sih nggak pernah merasa partai gusar.
Terakhir Bang Masinton.
Sebagai motor koalisinya Pak Jokowi.
PDIP katanya Bang Arya itu biasa aja.
Ini Bang Masinton aja yang gusar.
Jadi PDIP-nya sih biasa aja.
Memang seperti itu, Bang?
PDI ya biasa saja.
Kalau saya gusar jelas dong.
Tapi bukan terkait dengan fasilitas apa.
Terkait dengan elektabilitas ya.
Saya gusar sebagai penyelenggara negara juga.
Dalam fungsi pengawasan.
Umpama di Komisi 11 itu.
Bank-bank negara itu ya.
Dan itu memperlambat transaksi.
Datang aja ke.
Nggak ada memperlambat transaksi.
KTM.
Nggak usah dibantah di sini, Pak Arya. Oke, tadi sudah.
Tadi sudah disampaikan itu.
Terus kemudian kita menyampaikan fakta.
Kok menyampaikan fakta gusar?
Emang saya aja, tanya aja rakyat yang lain.
Datang aja ke bandara.
Setiap orang ngeliat tuh.
Alah, narsis gitu loh.
Cuman itu mereka nggak bicara aja.
Bung Arya jarang ngumpul sih.
Kebanyakan ngumpul sama direksi-direksi atau komisaris BUMN.
Jadi kalau ngumpul sama masyarakat.
Nongkrong aja sebentar di bandara. Baik, Bapak-bapak.
Pak. Kenapa kami dituduh.
Kita nanti tunggu apakah yang disampaikan oleh Bang Arya itu akan terbukti.
Karena sekali lagi waktu yang akan membuktikan.
Bahwa apa yang dikerjakan oleh Menteri BUMN.
Sama sekali tidak berkaitan dengan kampanye.
Ataupun berkaitan dengan elektabilitas.
Karena tidak ada keinginan.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Waktu yang akan menjawab itu ya.
Dan Bang Masinton. Ini ya, saya bukan mengatakan nggak maju.
Kita katakan bahwa tidak ada urusan kampanye hari ini.
Hari ini tidak ada urusan kampanye begitu ya Bang?
Bang Masinton tahu kok.
Kalau pakai foto doang nggak akan laku juga.
Kita akan lihat karena survei statistik yang akan berbicara.
Bagaimana, apakah kemudian pemasangan foto akan berpengaruh terhadap elektoral?
Karena sekali lagi hari ini Menteri BUMN tidak berkampanye.
Itu menurut juru bicaranya ya.
Apakah kemudian PDIP memang betul betul gusar atau biasa saja?
Atau mungkin nanti tertarik?
Arief.
Mengusung Pak Erick.
Kita juga nggak tahu sekali lagi karena politik itu cair.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada stafsus Menteri BUMN Arya Sinulingga dan juga politisi PDI Perjuangan.
Masinton Pasaribu, dialognya seru sekali.
Sayang sekali waktu kita sudah habis.
Saya selalu Bang Masinton dan juga Bang Arya.
Bawah.